Informasi pertama, Kementerian Keuangan mencatat posisi utang pemerintah per akhir Februari 2019 mencapai Rp4.566 triliun,
Dilansir cnnindonesia.com, dalam hal ini surat berharga negara menjadi mayoritas instrumen terbesar.
Sementara itu, utang pinjaman biasa masih tersisa Rp790 triliun.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan kenaikan angka utang ini disebabkan oleh kebijakan front loading.
Atau penarikan utang dalam jumlah besar pada awal tahun agar anggaran dapat digunakan dalam setahun.
Namun Sri Mulyani menerangkan kelebihan utang ini bisa digunakan untuk pembiayaan sisa tahun.